Kamu kenapa sih?
Aku udah mau diajakin sandiwara untuk manasin papinya Reva.
Terus kemarin-kemarin aku udah turutin apa yang kamu mau.
Aku turutin semuanya.
Cemerlang, brilian banget parah.
Gimana kalau kita sekarang masuk ke dalam?
Terus kita fotoin papi lo lagi makan sama tante gue.
Nanti kita kasih lihat ke Adriana biar dia itu makin bete gitu.
Gue kayaknya agak ragu-ragu deh kalau kayak gitu.
Nanti kalau misalnya papi tahu.
Adriana ngasih tau papi tuh.
Boy pasti bakal marah banget sama gue.
Gimana kalau gue aja yang foto?
Terus gue yang kirim ke Adriana.
Soalnya Adriana kan gak bakal tahu kalau ada gue di sini ngikut sama lo.
Oke, sekarang kita masuk.
Yaudah, oke.
Jangan, jangan, Be.
Kamu jangan marah-marah.
Kalau kamu meledak ke Adriana dan Alec.
Sama aja kamu mempermalukan diri kamu sendiri.
Itu papi.
Masih sama Alex coba.
Cemburu ngeliatin dia mesra sama Alex.
Udah deh, bokap gue gak bisa nahan amarahnya di depan kolega-kolega kerjanya.
Kita mesti berbuat sesuatu, Re.
Kita samperin aja yuk, kita gangguin aja biar dia nggak betah di sini.
Boleh join gak sama kalian?
Nanya sih gue ngapain di sini.
Jelas-jelas gue di sini mau makan, mau minum.
Karena ini namanya restoran.
Kalau gue mau berenang, gue di depan tuh ada kolam renang.
Kayaknya memang Reva sengaja mau melindungi aku.
Dia berusaha dan menjaga agar Adriana tidak bikin malu di depan.

Sama Vera di sini.
Lebih juga tadi ya, Pak.
Tenang aja, nanti Bapak akan ceritakan.
Dengar ya.
Lo gak perlu ada di sini.
Lo bisa cari tempat makan dan minum lain.
Kalau lu mau, minum aja tuh air kolam di depan sekalian.
Lo katanya pengen berenang sekalian minum.
Menyelam sambil minum air tuh sekalian ya.
Daripada lo di sini lo mengganggu gue.
Lebih baik lo pindah meja.
Lo berdua pergi.
Gue bakal tetap duduk di sini nemenin lo.
Oh, gue tau.
Lo pasti sengaja kan di sini?
Mau gangguin bokap gue.
Maksud lu butuh apa sih?
Gini ya, menurut gue sih sebenarnya lo gak pantas di sini.
Apalagi sama Adriana dan berdua aja.
Harusnya lo sadar diri dong.
Adriana tuh kan udah punya suami.
Dan lo sekarang jalan sama istri orang.
Hmm, iya bener banget tuh, Lex.
Kalau misalnya lo berpikiran jernih dan sehat sih lo gak bakal jalan sama Adriana.
Ya, walaupun sekarang rumah tangga Adriana tuh sedang.
Terombang ambing gitu ya.
Tapi ya tetap nggak boleh dong, Alex.
Lo berdua jangan nuduh Adriana.
Dia juga selingkuh.
Kayaknya lo harus ralat deh omongan lo.
Tapi gue tuh bukan selingkuh.
Tapi papi gue lagi jalan sama tantenya Cindy untuk urusan kerjaan.
Ya mau gimana lagi ya?
Soalnya istri sahnya sih nolak tuh.
Gak mau jalan sama dia.
Lagian juga kalau misalnya papinya Reva mau nikahin tante gue, itu sah-sah aja loh.
Karena ya kalau misalnya papinya Reva nikahin tante gue, itu nggak melanggar hak, nggak melanggar hukum, nggak melanggar norma-norma agama.
Jadi sah banget.
Gue sih dukung banget sih.
Malahan gue berharap semoga aja secepatnya.
Supaya istri mudanya itu bisa ngerasain apa yang dirasain sama almarhum nyokap gue selama ini.
Bagaimanapun, gue ini tetap ibu lo.
Dan gue lebih tua daripada lo.
Lo gak punya etika, gak punya sopan santun tuh ngomong sama orang yang lebih tua daripada lo.
Dan lo udah ngerusakin.
Rumah tangga gue lo hancurin.
Lo udah mengganggu kehidupan gue juga, Reva.
Jadi lebih baik lu berdua pergi dari sini sebelum gue teriak dan sebelum semua orang dengar.
Dan lo berdua akan diseret seret keluar.
Kalau perlu, lo tuh dicemplungin ke kolam renang.
Reva takut.
Gue gak takut.
Sampai lo nekat mau macem-macem di sini.
Kalau lo itu mantan pacarnya Boy.
Lu berdua udah ngerusak kebahagiaan gue.
Gue gak akan lupain itu.
Kamu kenapa sih?
Aku udah mau diajakin sandiwara untuk manasin papinya Reva.
Terus kemarin-kemarin aku udah turutin apa yang kamu mau.
Aku turutin semuanya.
Tapi sekarang kamu marah kayak gini sama aku.
Adriana, aku juga punya perasaan.
Dan aku punya perasaan ke kamu.
Rese juga nih anak.
Udah berani dia ngungkapin perasaannya ke gue.
Gue.
Kayaknya gue harus manfaatin aja nih anak satu buat kepentingan gue.
Alex, mudah-mudahan lo gak error lagi deh.
Aku ngerti, aku ngerti.
Tapi tugas utama lo, lo harus misahin Reva dan Boy.
Itu yang gue mau.
Aku akan lakukan apa yang kamu mau.
Apa pun yang kamu mau, aku akan lakukan buat kamu.
Kita dulu.
Abara.
Pas banget lu dateng. Om Bagas lagi bertanding final tuh.